Warga lansia merupakan kelompok rentan yang diprioritaskan mendapatkan vaksinasi COVID-19.
Namun sejak digelar pada Februari lalu, capaian vaksinasi untuk kelompok lansia di berbagai wilayah masih rendah.
Kami bahas malam hari ini bersama juru bicara vaksinasi Kemenkes, Siti Nadia Tarmizi. Selamat malam, Ibu.
Oke, Bu Nadia, sekarang kita akan bahas bagaimana kita harus mengejar vaksinasi untuk kelompok rentan seperti lansia.
Tapi kenyataannya semenjak program vaksinasi bagi lansia di bulan Februari kemarin sampai sekarang itu capaian vaksinasinya masih rendah.
Apa yang menjadi kendala, Bu, sebenarnya?
Ya, di awal kita ketahui ya memang ada beberapa kendala dalam vaksinasi lansia.
Sampai saat ini dari target 21,3
Juta lansia yang harusnya sudah mendapatkan vaksinasi setidaknya dosis pertama, ini baru pada angka 3,1 juta.
Artinya baru 14,5% lansia mendapatkan dosis pertama.
Tentunya kalau yang mendapatkan dosis kedua jauh lebih kecil ya, kurang lebih sekitar 9%.
Nah, beberapa hal yang tentunya kita identifikasi di awal adalah beberapa kendala yang menyebabkan lansia tidak bisa segera mendapatkan vaksinasi.
Adalah misalnya seperti.
Harus melakukan pendaftaran secara elektronik ya.
Jadi registrasi secara elektronik itu juga sedikit menyulitkan para lansia.
Kedua adalah dia memiliki keterbatasan fisik ya untuk mendatangi fasilitas pelayanan kesehatan, puskesmas, rumah sakit ataupun sentra vaksinasi.
Yang ketiga adalah lansia itu karena keterbatasan fisik harus ditemani oleh anggota keluarganya ya.
Mungkin anggota keluarganya tidak pas waktunya.
mungkin anggota keluarganya tidak pas waktunya
Yang keempat, masih ada informasi yang belum sampai kepada lansia bahwa pada saat ini mereka sudah menjadi prioritas untuk mendapatkan vaksinasi.
Dan yang kelima tentunya mungkin yang menjadi kendala adalah masih banyak kabupaten kota yang belum membuka layanan untuk lansia.
Dikarenakan memang stok vaksin kita kemarin yang masih terbatas.
Nah, hal-hal ini yang tentunya sudah kita lakukan berbagai terobosan ya Mbak Tiffany ya, termasuk misalnya.
lansia yang masih terbatas
Lansia bisa segera datang tanpa harus mendaftar.
Lansia kemudian dilakukan jemput bola dengan bekerja sama dengan komunitas, dengan yayasan, lembaga sosial masyarakat.
Yang kemudian mengantar dan menjemput kembali untuk kemudian mendapatkan vaksinasi di berbagai sentra sentra vaksinasi.
Kemudian lansia tidak perlu mendaftar vaksinnya ini berdasarkan KTP atau domisili.
Jadi di mana saja lansia bisa mendapatkan vaksinasi.
Bu Nadia, bagaimana kemudian strategi?
Kalau tadi kan soal akses, sebenarnya kan dari pemerintah sendiri sudah memberikan kemudahan ya.
Ada yang jemput bola dan lain sebagainya tadi seperti yang Ibu sampaikan.
Tapi yang terjadi nih di lapangan ini perihal bagaimana sosialisasi informasi yang didapatkan.
Karena banyak ini di lingkungan saya aja ya Bu ya, di keluarga itu banyak yang kayaknya belum nyampe.
Oh enggak, kalau lansia enggak deh takut apa segala macam.
Paling banyak itu kekhawatiran adalah soal ketakutan itu tadi.
Karena kelompoknya sangat rentan, punya comorbid A, B, C, D, dan sampai seterusnya lah.
Bagaimana strategi ini akhirnya bisa menggenjot percepatan sesuai dengan target vaksinasi bagi kelompok lansia?
Ya, yang pertama yang saat ini kita lakukan ya, kita mendorong Pak RT, Pak RW, Pak Kepala Desa, Pak Lurah ya di daerah masing-masing itu.
Untuk mendata lansia dan mengedukasi lansia.
Ini bersama dengan kader kesehatan maupun bersama dengan kader posko-posko tangguh yang ada di RT RW ya.
Jadi diharapkan dengan adanya sosialisasi seperti ini, termasuk kemarin pada selama bulan Ramadan.
Kita juga menitipkan pesan pada saat ramah singkat itu juga mengingatkan kepada para lansia untuk segera mendapatkan vaksinasi.
Karena vaksinasi ini memberikan perlindungan kepada mereka.
Nah, yang kedua adalah adanya kebijakan membawa dua orang lansia dan satu orang lansia ya untuk bisa juga mendapatkan vaksinasi.
Nah, yang ketiga yang sekarang kita coba ini adalah nambah sasaran.
Karena kita tahu ternyata nggak mudah juga mengajak para lansia ini, apalagi kalau kemudian anaknya ini belum mendapatkan vaksinasi ya. Fatima.
Jadi ini juga yang kemudian kita mencoba menambah sasaran kita, tapi.
Dengan ketersediaan vaksin. Yaitu kita sudah mulai nih melakukan vaksinasi pada usia di atas 50 tahun.
Oke, vaksinasi di atas 50 tahun ini di Balai Besar Pelatihan Kesehatan BBPK Jakarta di kampus Hang Jebat.
Boleh disampaikan prosedurnya seperti apa, kemudian apakah ini terbatas untuk mereka yang hanya ber-KTP DKI saja?
Apakah ini juga nanti akan dilakukan di daerah lain kah?
Jadi sebagai awal daripada perluasan sasaran kita lakukan di BPPK Hang Jebat ya.
Dan nanti perlahan tentunya kita akan memperluas sasaran ini sampai ke seluruh provinsi dan kabupaten kota.
Saat ini kita sudah memberikan target untuk kabupaten kota ini mencapai pemenuhan capaian target untuk penyelesaian vaksinasi dosis.
Jadi termasuk para lansia, kemudian kepada pemberi pelayanan publik itu sampai dengan Juni seluruh provinsi itu sudah diberikan target untuk mengejarnya.
Jadi nanti akan kita cukupkan kebutuhan vaksinasinya sehingga pemerintah daerah provinsi dan kabupaten kota bisa berkonsentrasi untuk mengejar target tersebut.
Sehingga tidak terlalu ketinggalan untuk para lansia dan menyelesaikan tentunya untuk pemberi pelayanan publik.
Nah, di sisi lain kita akan mulai khususnya untuk usia di atas 50.
Tahun ini pada kota-kota besar ya, artinya seperti Jakarta, dan nanti akan kita kembangkan seperti di Surabaya, Makassar, dan Semarang juga seperti Sumatera Utara.
Jadi kota-kota besar yang memang penduduknya padat dan selalu pada risiko zona penularan COVID yang cenderung hanya atau cenderung menjadi zona merah, ini yang akan kita dahulukan untuk penambahan atau perluasan vaksinasi pada.
Di atas 50 tahun. Nah, untuk yang di Jakarta ini, di BPPK Jakarta, tentunya kita mengharapkan bahwa vaksinasi ini tetap bisa dilangsungkan, artinya masyarakat bisa mendaftar melalui pendaftaran loket.com.
Nanti akan diatur itu serta jadwal tanggal untuk mendapatkan vaksinasi.
Kami sampaikan juga di BPPK Hang Jebat ini tetap memberikan pelayanan ya untuk lansia.
Jadi kalau bisa sekaligus itu di atas.
Usia 50 tahun dan sekaligus juga mengajak lansia.
Terima kasih Ibu Siti Nadia Tarmizi, sudah dipermudah intinya.
Semoga bisa dengan adanya perluasan ini mengejar target vaksinasi bagi kelompok lansia ya.
Terima kasih, Ibu.
Sekali lagi sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.